Komite Olahraga Bela Diri Indonesia atau KOBI melepas 5 atlet mixed martial arts amatir Indonesia.
Yang akan tampil dalam kejuaraan dunia amatir MMA di Bahrain mulai tanggal 11 hingga 16 November mendatang.
Proses pelepasan 5 petarung yang tergabung dalam tim nasional Mixed Martial Arts Indonesia.
Berlangsung di Jakarta pada Rabu siang.
Sejak pertama kali berdiri tahun 2015, ini merupakan pertama kalinya Kobi mengirim atlet ke kejuaraan dunia amatir MMA.
Yang diselenggarakan International Mixed Martial Arts Federation.
Lima atlet amatir MMA yang terpilih mewakili Indonesia adalah
Budi Setiawan di kelas terbang, Randy Anjar Kusuma dan Edi Erlangga di kelas bantam.
Serta Tobi Prasetya dan Firman Muharam untuk kelas junior ringan dan junior bantam.
Menurut Ketua Umum Komite Olahraga Bela Diri Indonesia, Anindra Ardiansyah Bakrie,
Atlet terpilih telah melewati proses seleksi nasional yang berlangsung sejak pertengahan tahun.
Setelah 40 orang itu dari hasil audisi, kita ingin memberangkatkan untuk training di Bali.
Untuk training Bali. Jadi 40 itu ada 10 orang kita pilih.
Dari 10 orang itu mereka semua menjalani latihan selama 3 bulan, 3 bulan lebih.
Dan akhirnya oleh pelatih kepala kita dipilih 5 orang yang pantas mewakilkan bangsa Indonesia.